Akibat jebolnya tanggul bendung kiri Klambu di Sungai Lusi menyebabkan banjir di wilayah Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah sejak Kamis kemarin meluas.
Saat ini selain 113 desa di 6 kecamatan, banjir juga mengakibatkan 80 sekolah terendam.
Di Kecamatan Brati, Grobogan, dan Purwodadi, ketinggian genangan air masih mencapai 70 cm.
Selain menggenangi sekitar 13.000 permukiman warga, banjir juga mengakibatkan 80 sekolah tergenang.
Perdata fasilitas pendidikan ada 80 mungkin SD dan SMP.
Dan termasuk 13 kecamatan yang terendam.
Dan 113 desa, tapi per hari ini masih 6 kecamatan.
Dan mudah-mudahan lekas surut dan pengungsi ada 6 titik.